Saudara, dua pria mencuri sebuah sepeda motor tua milik warga yang sedang menjenguk pasien di
Puskesmas Kamal, Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur. Hasil pencurian motor curian ini digunakan kedua
Pelaku untuk membeli narkoba jenis sabu. Aksi pencurian sepeda motor ini terekam CCTV milik
Puskesmas. Personel Polres Bangkalan yang menerima laporan langsung ke TKP dan mengungkap identitas.
Pelaku pencurian. Kedua pelaku ditangkap di tempat yang berbeda dan mengaku mencuri sepeda motor untuk
Membeli narkoba. Atas perbuatannya, kedua pelaku dijerat pasal 363 KUHP tentang pencurian dengan
Pemberatan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Telah diamankan dua pelaku curanmor.
Yang TKP di Puskesmas Kamal oleh tim dari Polres dan Polsek Kamal. Ini rencananya ini kan.
Kendaraan mau dijual, ini sebelum dijual sudah digagalkan oleh teman-teman dari.
Reskrim Polsek Kamal. Rencana buat apa? Rencana jadi duitnya ini dipakai untuk beli sabu-sabu.